Tim SAR gabungan pencarian kapal motor atau KM Ladang Pertiwi.
Yang tenggelam di Selat Makassar atau sekitar perairan Pulau Pemantawang.
Pada Minggu malam menyatakan kembali mengevakuasi 4 korban selamat.
Yang berada di dalam manifest KM Ladang Pertiwi.
Mereka ditemukan tengah terombang-ambing di sekitar wilayah perairan Pulau Pemantawang.
Dengan penemuan itu, total penumpang selamat KM Ladang Pertiwi berjumlah 21 orang.
Menurut analis pencarian dan pertolongan Basarnas Sulawesi Selatan, Wahid Jamalu,
Satu dari empat orang yang dievakuasi pada hari Minggu bernama Suparman.
Yang merupakan nahkoda kapal KM Ladang Pertiwi.
Operasi SAR korban KM Ladang Pertiwi hari ketiga akan kembali dilakukan pada Senin pagi waktu setempat.
Kami berhasil menemukan.
Empat korban.
Yang dua berhasil ditemukan dari KRI, kapal KRI Hasanuddin 366 dalam kondisi selamat.
Yang dua berhasil ditemukan oleh kapal yang melintas, kapal MP Pers Orchid, dalam keadaan selamat.
Jadi total korban yang kami berhasil temukan totalnya 21 orang dengan selamat.
Proses pencarian korban KM Ladang Pertiwi yang tenggelam di Selat Makassar.
Dilakukan dengan menggunakan kapal.
Basarnas dan juga helikopter Super Puma milik TNI AU.
Proses pencarian di laut juga dilakukan dengan melakukan kontak radio.
Dengan kapal-kapal yang melayari lokasi tenggelamnya kapal.
KM Ladang Pertiwi diperkirakan tenggelam di titik 10 mil laut.
Dari Pulau Pemantawang, Kabupaten Pangkajene, Kepulauan Sulawesi Selatan.
Berdasarkan informasi dari korban selamat serta pemerintah setempat,
KM Ladang Pertiwi membawa 42 orang.
Dari Pelabuhan Paotere Makassar.
Dan hendak menuju ke Kalmas, Kabupaten Pangkep pada Rabu 25 Mei lalu.
Kapal tenggelam sehari setelahnya, yaitu pada Kamis 26 Mei.
Tim Liputan CNN Indonesia.